Aku coba telepon teman anak aku, tapi dari tadi HP-nya nggak diangkat-angkat.
Mungkin mereka masih di jalan, Mas. Ini kan jam pulang sekolah.
Wajar sih, Mas, kalau kita itu khawatir sama anak kita.
Tapi kita juga harus lihat-lihat waktu. Tugas belajar itu berat, Mas.
Jangan sampai kita membebani mereka sampai mereka stres.
Aku beruntung bisa kenal.
Mogok lagi ya?
Mau ke mana?
Ya kan tadi lo minta dijelasin gimana caranya.
biar gua nyelesain masalah ini
Ya gue mau ceritain sama lo, ayo.
Kan bisa di jalan, Rifki.
Gak harus berhenti juga.
Gue mau makan soto Semarang dulu.
Yuk, nanti gue ceritain.
Sekarang itu udah jam 3.
Udah telat 1 jam.
Ditambah lo makan, sampai sekolah jam berapa, Rifki?
Ya itu semua tergantung lo, Michelle.
Kalau lu makan bisa makan cepet, makan dengan hikmat, gak banyak protes.
Ya mungkin kita akan cepat sampai ke sekolah.
Tapi kalau lu banyak protes, banyak ngomel.

Bisa pastiin mungkin besok lusa kita sampai.
Bola banget sih lo jadi cowok.
Galak banget lagi.
Udah sini sini gue bantu. Eits.
Gue bisa sendiri.
Bagus kalau gitu. Ya emang bagus. Sini helmnya. Nyebelin banget ya jadi.
Rifki nelfonin gue lagi. Gue harus ngomong apa?
Apa ya? Bang, dia apaan sih, Bang? Apa sih, Bang? Ngantuk ya, Bang? Gak jelas banget. Ayo turun yuk. Keluar, keluar, keluar. Ngantuk kali. Turun, Bu. Iya, turun, turun. Nabrak apa sih, Pak?
Tadi saya ngindarin motor. Terus? Malah.
Ya udah gak apa-apa kok, Pak. Intinya Bapak gak apa-apa kan?
Mau ngurusin mobil dulu. Iya. Udah, nggak apa-apa, Pak. Udah. Ya. Ya. Yakin nggak apa-apa, Pak? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya. Udah.
Bisa angkat teleponnya karena saya nggak ngerti harus ngomong apa.
Saya nggak perlu jelasin panjang lebar soal kejadian.
Terus apa ada masalah? Atau mungkin ada panggilan dari kantor?
Aku coba telepon teman anak aku.
Tapi dari tadi HP-nya nggak diangkat-angkat.
Mungkin mereka masih di jalan, Mas.
Ini kan jam pulang sekolah.
Wajar sih Mas kalau kita itu khawatir sama anak kita.
Tapi kita juga harus lihat-lihat waktu.
Tugas belajar itu berat, Mas.
Jangan sampai kita membebani mereka sampai mereka stres.
Aku beruntung bisa kenal sama kamu.
Selain kamu baik sama aku.
Kamu juga bisa bersikap bijaksana.
Anak aku pasti senang bisa kenal sama kamu.
Bisa mendapatkan sosok ibu sambung yang sebaik kamu.
Semoga aja sikapnya yang selalu dingin.
Bisa berubah lagi seperti dulu.
Aku akan secepatnya atur waktu.
Supaya kita bisa memperkenalkan anak-anak kita.
Baru sekali ini gue kenal perempuan dari planet entah berantah.
Tapi gue yakin sih, gue pasti bisa menaklukkan hatinya.
Dan gue akan jalanin rencana gue ke Michelle.
Biar dia tahu kalau dia nggak bisa secuek itu sama gue.
Ini Mas Sotonya.
Saya minta dibungkus aja ya. Bungkus. Ya.
Ini satunya berapa?
Ini ada segini, 200 ribu.
Ini nanti kembaliannya.
Dijadiin satu aja, tapi dibungkus.
Terus nanti Bapak kasih ke tukang becak yang mangkal dekat-dekat sini.
Insya Allah, Mas.
Makasih ya, Pak.
Pada apaan sih?
Kok nuduh gue yang sembarangan?
Gue tuh sama Rara cuman kontakan masalah BTS doang.
Udah gak lebih.
Ya makanya dari itu gue tahu jam-jam Rara.
Mbak Isa angkat telepon tuh kapan?
Selebihnya mana gue tahu.
Kau ini toh paling pintar sekali bikin alasan.
Satu tambah satu jumlahnya bukan dua.
Tapi masih pake X dan Y lai.
Itu pun harus pakai akar.

Mending gue cek IG lah.
Aduh, mules tau gak sih gue?
Kalau Rifki dihukum sama Pak Togar gimana?
Kalau Pak Togar sampai ngeliat CCTV sekolah gimana coba?
Intinya sekarang kita harus cari cara gimana bisa hubungin si Michelle.
Biar kita juga bisa hubungin si Rifki.
Anak IPS paling pintar kau juga sih.
Ada garis ini memang.
Dia punya pengaruh itu paling mantap.
Susah banget kayak dapet ojol.
Biasa juga cepet.
Lagian butuh aja gak bisa.
Ini angkot gak ada yang lewat lagi.
Eh, mau ke mana lo?
Itu jambret. Hah?
Woi.
Berhenti lo.
Gue.
Ampun, ampun, sakit.
Rifki, udah Rifki.

Apa mau lagi lo?